Berbeda, buktiin deh. Dan kalau lo bisa ngebuktiin itu sama kita, baru deh.
Jadi waktu Hani jatuh, si Glacio siap ngegendong gitu. Ah, ya Allah, mereka cocok banget, ya Allah Tuhan, cocok.

Gue manggil Bu Tati dulu ya. Soalnya kan yang ngurus UKS ini kan Bu.
Mesti lo berdua yang nyari? Biar cepet ketemunya. Iya. Bu Tati kan biasa makan Kantin. Kalau makan di kantin kan.
Tolong. Tolong. Tolong. Tuh, tunggu aja.
Jatuh. Lino mau dibawa ke mana nih? Wait, wait, wait, wait, wait. Akhirnya drama kita selesai juga. Yeay! Seru juga ya. Aktingnya Lino oke deh.
Jadi yang tadi itu bagian dari acting ya?
Dan yu yu semua pada ikutan drama juga untuk pensi nanti.
Geng Cheers Tiger tuh, no, artis semua.
Eh, tunggu dulu.
Jadi dramanya udah selesai nih.
Kan udah cukup panjang, mulai lo nodong pedang dari tadi sampai kita seret lo ke sini.
Gak bisa begitu dong.
Masa dari tadi Lino adegannya dibekap terus.
Nggak ada adegan romantis antara Wendy alias Sani sama Lee.
Kalau masalah itu, Nol, ntar lu tanyain aja ke Hani.
Dia kan yang bikin skenario nya.
Wah, kayaknya gue bisa keluar sekarang.
Loh, lo berdua kok di sini?
Bu Tati gak masuk. Bu Tati gak masuk. Oh.
Iya, Glacio, makasih ya udah nolongin Hani.
Oh iya, makasih ya. Eh, Glass, tunggu sebentar. Sabar dulu dong.
Lu nggak nungguin Hani sampai sadar? Hah? Nungguin? Iya. Lo kira gue babysitternya?
Aduh, Hani ngigo-ngigo gitu deh. Manggil-manggil nama lu terus. Lu masuk deh, ya. Iya,
Ih, Sela ini tuh ganjen banget tau gak sih? Dia tuh cuma pura-pura pingsan. Tadi gue ngeliat sendiri, dia tuh melek digendong.
Kenapa lo, Kim? Kok jadi panas gitu sih? Cemburu. Akhirnya Kimi naksir juga sama Glacio.
Enggak, bukannya gue cemburu, tapi gue gak suka aja dipermainkan kayak gitu.
Glassio kan pernah nolongin gue. Aduh. Tuh, lihat deh. Ih.
Aktingnya si Hani tuh, ih, bikin gue pengen muntah tau gak sih, ih.
Gue masih lemes banget nih. Aduh, kasihan lemes.
Tapi gue harus ke kelas.
Ya udah, kita pelan-pelan aja. Tenang aja, gue bantuin kok.
Oh iya, pintar, pintar. Iya, bantuin, bantuin.
Ya. Pelan-pelan ya, Glassio. Aduh, aduh, jatuh, jatuh lagi. Jatuh lagi. Awas.
Iya, bentar lagi nyampe kelas kok.
Aduh.

Gue jadi ingat sesuatu nih.
Apaan tuh? Apaan tuh?
Si Hani tadi minta tolong sama gue. Katanya gue suruh ngajarin lo gerakan tarian Putri Duyung.
Iya, udah deh. Apa?
Putri Duyung, di perang ini kan Lino jadi kapten lu, kapten gitu loh.
Masa suruh nari?

Kapten bisa nari kan nggak ada larangannya.
Eh, gila waduh. Si Hani minta adegan diperpanjang, dia belum puas nih kayaknya.
Gino-ginoan sama Glassio gimana dong?
Ketua geng kita itu ganjen banget sih. Hormonnya udah mulai lompat-lompatan kali ya?
Hah? Lompatan? Iya kali itu.
gilu giluan sama gelesiu gimana dong
Hani haus gak?
Iya nih, kayaknya gue haus banget deh. Aduh, kayaknya gue.
Mau pingsan lagi nih. Eh.
Lu jangan pingsan lagi dong. Bentar lagi mau masuk kelas nih.
Tapi bener-bener udah aus banget.
Mending lo masuk kelas aja deh, biar si dia yang beliin lo minuman.
Kalau di kelas tempatnya sumpek.

Kalau di kantin nih, anginnya banyak, sweet sweet.
Nah, minumnya juga enak. Serot, serot, serot.
Gitu, Gracia kan?
Orang dua-duanya kok tambah aneh sih?
Malah mainin-mainin tikus lagi, bukan yang ngurusin Hani.
Glacio kenapa?
Karena tadi lo udah lepasin gue dari tipuannya Hani.
Hah? Ngelepasin lo? Emangnya lo keiket apa?
Ih, GR banget sih. Orang gue lagi iseng aja kok nyobain mainan anaknya Bu Rina.
Lo tadi cemburu ya ngeliat Hani meluk-meluk gue?
Hah, cemburu? Ih, rugi banget. Ngapain gue cemburu ngeliat lo sama si Honey Bunny itu?
Eh, lo berdua tuh sama aja tau gak?
Yang satu suka meluk-meluk, yang satu suka dipeluk-peluk. Kayak Teletubbies aja.
Buat gue gak masalah lo mau ngaku apa enggak.
Tapi kayaknya sih kenyataannya emang kayak gitu.
Kenyataan, kenyataan, kenyataan apaan?
Eh, denger ya, kalau mau tahu kenyataannya.
Gue tuh udah sebel banget tau gak ngeliat muka lo.
Gue tuh kesel banget, gue gak mau ngeliat muka lo lagi.
Lino, siap ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Rina nggak kayak gitu, makanya liatin dulu. Ah.
Sorry ya. Nih.
Dua.
Satu, dua, tiga, empat.
Kakinya dibuka dikit.
Buka dong.
Tangannya liatin.
Dua, tiga.
Kurang. Kok tutup lagi sih kakinya?
Jangan kelebaran gini kakinya kayak dogi mau pipis tau gak?
Gue rasa apa yang diomongin sama Glacio itu betul.
Dan Kimi suka sama yang namanya Glacio.
Kenapa gue jadi cemburuan gini?
Gue gak boleh cemburu.
Hati gue ini kan udah punyanya Sisil nih.
Aduh, kenapa sih Darren?
Bilangin sama dia kalau gue pengen banget ketemu sama dia ya.
Aduh, gimana ya, Darren?
Sisil tuh lagi sibuk.
Sisil tuh lagi ada, oh ya, lagi ada tawaran syuting, iya.
Sisil lagi ditawarin syuting, jadi dia sibuk casting gitu.
Nah, kalau kayak gitu kan justru lebih gampang tau gak, Kim?
Lo tinggal kasih tau gue di mana tempat Sisil casting.
Nah, gue bakal nyamperin dia tuh.
Habis kencan kemarin kan batal gara-gara Simbo hamil.
Kenapa? Lo bingung nyari alasan ya?
Kok lo ketawa kayak gitu sih?
Ya, Glassio, jawab dong kenapa lo ngetawain gue?
Karena gue tahu Sisil nggak akan bisa muncul pas lagi ada lo, Kim.
Glacio, lu tuh kelamaan meluk Hani, jadi gilanya Hani tuh mindah ke lo.
Lo gak usah sok ganti topik pembicaraan deh.
Gue udah tahu, lu tuh samarannya si Sisil kan?
Glacio, Glacio, lo tuh kebanyakan nonton Disney Channel.
Emangnya gue emak tirinya Snow White yang bisa berubah jadi ratu cantik dan berubah jadi nenek-nenek jelek Itu kan Kimi. gitu. Iya. Dan itu ciri-ciri orang bohong, tau nggak?
Udah terserah kalau nggak percaya sama gue. Gue nggak rugi sama sekali, gue nggak peduli.
Wah, wah, wah, seru banget nih pertengkarannya.
Kimi, gue sih sependapat sama Glacio. Mending lo ngaku aja deh sekarang.
Heh, artis layar tancep, lo gak usah ikut campur urusan gue deh.
Iya, kalau lo sama Sisil emang orang yang berbeda, buktiin deh.
Dan kalau lo bisa ngebuktiin itu sama kita, baru deh kita percaya. Ya.
Terus kalau lu gak bisa ngebuktiin, emang betul berarti lu emak tirinya si Snow White, tau?
Yang bisa menjadi ratu cantik dan bisa berubah menjadi nenek gendut.